Recep Tayyip Erdogan akan segera memasuki periode ketiganya memimpin Turkiye setelah resmi memenangkan pemilihan umum yang berlangsung dua putaran.
Lalu bagaimana memaknai kemenangan Erdogan baik untuk masyarakat Turkiye maupun global?
Mari kita bahas bersama dengan Agung Nurwijoyo, dosen Hubungan Internasional Universitas Indonesia.
Selamat malam Mas Agung, apa kabar?
Selamat malam, Mbak. Baik.
Alhamdulillah. Mas Agung, kalau kita melihat kemarin pemilu Turkiye baru selesai dan kalau kita melihat di tahun ini Erdogan sebenarnya menang tipis saja atas lawan politiknya yaitu Kılıçdaroğlu.
Lalu sebenarnya Mas Agung, bagaimana sih dinamika politik yang ada di sana yang terus membuat Erdogan ini bisa tetap unggul?
Dan dengan hasil tipis ini sebenarnya.
Apakah akan menyisakan polarisasi di masyarakat Turki?
Oke, ya ini sebenarnya kan pemilu yang dilaksanakan yang pertama kali Erdogan harus melalui putaran yang kedua ya Mbak ya.
Karena sebelumnya kontestasi yang sebelumnya selesai dalam satu putaran saja ya.
Dan pihak oposisi ini kan sebenarnya atau Jumhur Ittifaq ini menggunakan strategi yang berbeda sebenarnya dibandingkan dengan pemilu presiden sebelumnya.
Dibandingkan pemilu yang sekarang.
Nah, kalau kemudian keberhasilan Erdogan ini pada pemilu sekarang.
Putaran yang kedua khususnya lebih fokusnya ya.
Sebenarnya saya melihatnya dipengaruhi oleh beberapa faktor kunci sebenarnya.
Yang pertama adalah faktor bergabungnya Sinan Oan.
Sinan Oğan ini adalah salah satu calon presiden di antara empat presiden yang maju di putaran yang pertama.
Ada Kemal Kılıçdaroğlu, ada Recep Tayyip Erdogan, yang ketiga adalah Sinan Oğan, dan keempat adalah Muharrem Ince.
Herek Inje ini mundur di beberapa hari menjelang pemilihan.
Jadi faktor bergabungnya Sinan Ogan yang merupakan kubu.
Kelompok dari nasionalis sebenarnya aslinya.
Ini yang pertama.
Yang kedua, keberhasilan juga Erdogan di putaran yang kedua tentu saya rasa dipengaruhi oleh faktor masyarakat Turki sebenarnya.
Yang cenderung lebih memilih stabilitas dibandingkan dengan perubahan-perubahan.
Kalau kita kan tentu perubahan itu lebih kepada condong materi kampanye.
Kemal Kılıçdaroğlu. Misalkan salah contohnya adalah perubahan sistem kembali dari presidensial menuju parlementer.
Saya rasa jargon-jargon seperti itu, janji seperti itu tidak lebih mendorong masyarakat untuk memilih Kemal Kılıçdaroğlu.
Sehingga kemudian masyarakat lebih condong kepada Erdogan yang lebih condong kepada stabilitas.
Dan yang ketiga, faktor kuncinya adalah Erdogan pada putaran yang kedua ini dan pemilu presiden ini fokus pada memang capaian-capaian yang dicapai oleh Erdogan.
Dan ini juga kemudian saya rasa dipengaruhi oleh bagaimana usaha Erdogan dan tentunya AKP dalam membangkitkan dan mengembalikan kepercayaan publik.
Khususnya dalam satu momentum yang penting.
Di luar dari kondisi perekonomian yang bermasalah, tapi kan ada satu momentum penting yaitu permasalahan apa namanya gempa bumi yang sangat besar terjadi di Turki.
Dan bagaimana Erdogan berusaha untuk mengembalikan kepercayaan itu dan ternyata Erdogan berhasil.
Buktinya 10 dari 11.
Provinsi yang terdampak dari gempa Turki justru memilih Erdogan dan AKP sebagai kekuatan mayoritas.
Baik, tadi Mas Agung sempat menyinggung masalah bagaimana kondisi ekonomi di Turki.
Saya tertarik dengan hal itu, Mas Agung.
Sebenarnya kemenangan dari Erdogan ini kan banyak kontroversi di belakangnya.
Mulai dari kondisi ekonomi yang buruk dan juga nilai tukar lira saat ini sedang sangat lemah seperti itu.
Kemudian juga ada yang mengatakan bahwa Erdogan ini adalah sosok yang sangat otoriter.
Dari kontroversi yang terjadi, bagaimana sekiranya nanti Erdogan akan menjalankan masa kepemimpinannya?
Dan apa sebenarnya makna kemenangan ini bagi Turki dan juga rakyatnya, Mas Agung?
Oke, sebenarnya kan kritik terhadap masalah perekonomian ini bukan kali pertama terjadi sih.
Di pemilu-pemilu sebenarnya isu perekonomian itu senantiasa muncul.
Bahkan yang satu hal yang menarik kan berapa banyak kemudian analis yang berpandangan, media-media yang berpandangan bahwa.
Dengan jatuhnya lira akan mengakibatkan jatuhnya Erdogan.
Tapi dalam realitasnya justru berkebalikan.
Erdogan tetap bisa memimpin, tapi berarti kan kita memaknai bahwa ternyata dalam kontestasi pemilu.
Hal ini menunjukkan yang pertama bahwa Erdogan masih mendapatkan kepercayaan dari rakyat Turki.
Itu yang pertama.
Dan ini menunjukkan juga bahwa Erdogan masih menjadi sosok yang strongman di Turki hari ini.
Meskipun petahana pada kondisi sekarang mengajukan calon yang menurut saya bukan main-main ya.
Dalam apa namanya perpolitikan domestik di Turki.
Dan yang kedua, satu hal penting yang kemudian kita bisa lihat bahwa rakyat Turki.
Menunjukkan rakyat Turki masih tetap percaya dengan demokrasi sebagai jalan suksesi kepemimpinan nasional.
Dan ini satu hal yang sangat positif bagi Turki seperti itu.
Dan dalam konteks memaknai kemenangan Erdogan ini tentu kemudian sangat didorong ya.
Bagaimana kemudian nantinya Erdogan untuk dalam konteks membina.
Terkait kebijakan-kebijakan domestiknya.
Karena bagaimanapun stabilitas yang didorong tentu masalah-masalah ekonomi ini menjadi masalah yang prioritas ya.
Yang kedua tentu recovery pasca gempa.
Ditambah juga sebenarnya ada permasalahan yang lain yang kemudian perlu kemudian menjadi PR besar Erdogan.
Karena memang di masa-masa kalau tadi itu ada polarisasi, kecenderungan itu tentu ada.
Tentu kemudian misalkan antara kelompok khususnya sentimen kepada kelompok-kelompok anti.
Imigran, pada orang-orang Suriah misalkan.
Ini akhirnya memang kan pertama Erdogan harus menciptakan konsolidasi di kalangan elitnya.
Khususnya di kelompok aliansinya, ya kan.
Ditambah juga bagaimana kemudian memberikan atau membangkitkan kembali kepercayaan rakyat Turki untuk.
Terlebih kan ini momentum juga sebenarnya 2023 adalah 100 tahun Turki Republik itu berdiri.
Dan Erdogan sejalan dengan itu kan dia memiliki visi ya.
Bagaimana kemudian akhirnya menciptakan dan menciptakan keberhasilan di masa-masa berikutnya seperti itu.
Dan yang terakhir tentu kemenangan ini kan ini periode terakhirnya Erdogan sebenarnya sampai 2028.
Tentu ini menjadi sinyalemen yang penting untuk kemudian dicatat oleh Erdogan dan AK Party.
Bagaimana juga sudah memikirkan terkait dengan siapa suksesornya.
Karena bagaimanapun juga AK Party ini ternyata kan kalah di kota-kota besar.
Bahkan pemimpin-pemimpin di wali kota-wali kota di kota-kota besar tersebut bukan lagi dari Erdogan.
Kalau kemudian AK Parti dan Erdogan ini berpikir harus ada Tayyip Erdogan story, success story.
Maka mereka harus berpikir secara lebih keras bagaimana menciptakan keberlangsungan bagi kepemimpinan.
Mas Agung, menarik kalau tadi kita membahas banyak dari sisi internal dari Turkiye-nya dan juga strategi Erdogan.
Saya ingin mencoba menarik ke ranah globalnya.
Sebenarnya dengan peran strategis Turkiye yang sekaligus tergabung sebagai anggota utama NATO,
Dan juga kalau kita melihat peran diplomasinya cukup kuat.
Seperti itu, bagaimana sebenarnya dampak keamanan kawasan termasuk dalam perkembangan perang Rusia-Ukraina?
Mungkin bisa dijawab singkat saja, Mas Agung.
Dalam hal ini khusus masalah apa namanya, Turki ini kan memiliki kebijakan yang sifatnya transformatif dalam konteks politik luar negeri ya.
Dan berhasil memainkan kebijakan yang relatif sebenarnya independen.
Bagaimana kemudian di satu sisi bisa berteman dengan Amerika dan di sisi yang lain bisa bermitra dengan Rusia.
Dan dalam konteks perang Ukraina Rusia, posisi Turki juga semakin unik.
Bagi Rusia adalah teman, bagi Ukraina adalah mitra yang strategis.
Dan isu ini kan juga kemudian sudah dimainkan sebelum dari Erdogan sekarang dalam kontestasi sekarang.
Sebenarnya sudah dimainkan.
Usaha untuk menciptakan perdamaian, ya kan, mempertemukan kedua belah pihak.
Bahkan sampai kepada satu hal yang kemudian sebenarnya ditunggu juga.
Tidak hanya bagi Rusia dan Ukraina, tapi secara global dalam konteks adalah grain hub.
Bagaimana menciptakan akses bagi gandum global, rantai gandum global.
Dan ini kan satu hal yang penting dimainkan oleh Turki.
Dan saya rasa global juga menunggu-nunggu.
Karena memang Turki bisa memainkan peranan yang ganda tadi.
Dan jarang sekali kita menemukan aktor yang bisa memainkan peranan itu.
Dalam konteks khususnya Rusia Ukraina. Baik.
Agung, mungkin bisa ditambahkan sedikit saja.
Singkat saja, kalau misalkan tadi kita membicarakan masalah Turki dan juga hubungan global.
Bagaimana dengan hubungan Turki dengan Indonesia selama ini kan cuma juga bisa dikatakan cukup dekat seperti itu ya.
Dengan terpilihnya kembali Erdogan.
Seperti apa nanti dampak hubungan bilateral dan kerjasama seperti apa yang perlu ditingkatkan?
Oke, ini kan semuanya mendasarkan kepada Turki punya intensi untuk menciptakan pasar baru.
Turki, apa namanya, kebijakan Asia New Initiative.
Ini menjadi satu hal yang semenjak 2019 sudah dicanangkan oleh Tayyip Erdogan.
Bahkan kan saya dengar juga sebenarnya ada keinginan juga Erdogan untuk kemudian datang ke sini.
Pertama memang masalah ekonomi.
Satu hal yang sifatnya kemestian.
Dalam hal ini perjanjian Indonesia Turki JEPA, IT JEPA harus kemudian segera menjadi prioritas untuk kemudian dituntaskan.
Kerjasama lain dalam konteks pertahanan.
Ya kan, industri pertahanan keduanya memiliki secara intensif untuk melakukan kolaborasi.
dalam hal ini perjanjian indonesia turkiyaya jepa harus mencari keuntungan

Ini menjadi satu hal yang penting.
Nah, keduanya memang perlu benar-benar memanfaatkan keuntungan posisi geografis bagi kepentingan strategis bagi Indonesia maupun Turki. Dan di
Dan selain itu, khususnya kita bisa fokus juga kepada isu similarities antara Indonesia dan Turki sebagai mayoritas Muslim dan negara dengan menggunakan prinsip demokrasi.

Khususnya dalam mencari, let's say, solusi isu masalah Palestina.
Masalah kemanusiaan di Afghanistan dan juga misalkan usaha untuk memerangi Islamophobia yang semakin berkembang. Gitu.
Baik, terima kasih banyak Mas Agung ini atas tadi penjabarannya yang tadi juga sangat menjelaskan dari berbagai sisi ya.
Mulai dari sisi internalnya, dari dalam negeri Turki, sehingga juga bisa menjelaskan sampai ke isu globalnya seperti apa.
Terima kasih sekali lagi Mas Agung Nurwijoyo, dosen hubungan internasional.
Selamat malam, sehat selalu.